Oktober lalu, Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika BMKG mendeteksi pertumbuhan siklon tropis Lion Rock di Laut Cina Selatan.
Dan siklon tropis Kompasu di Samudra Pasifik sebelah barat.
Kedua siklon tropis ini bergerak ke arah barat.
BMKG memperkirakan pada tanggal 11 Oktober, Lion Rock akan masuk ke daratan Vietnam, sedangkan Kompasu akan masuk ke Filipina.
Siklon tropis atau badai tropis adalah fenomena atmosfer yang terjadi di laut karena penurunan tekanan udara dan pengangkatan uap air secara masif.
Akibatnya, daerah yang dilalui siklon akan dilanda hujan lebat dan angin kencang.
Lion Rock maupun Kompasu adalah siklon tropis yang masuk dalam kategori 2.
Pada tingkatan ini, kecepatan angin yang berada di seputar siklon dapat mencapai 80 hingga 120 km per jam.
Menurut Kepala Pusat Meteorologi dan Geofisika BMKG Fachri Rajab, Lionrock dan Kompasu tidak mengarah ke Indonesia.
Meski demikian, cuaca di wilayah utara Indonesia akan terkena dampak tidak langsung.
Tapi yang jelas, baik itu Lion Rock maupun Kompasu ini tidak akan masuk wilayah Indonesia.
Itu yang perlu mungkin kami tekankan.
Dia bergerak menjauhi Indonesia.
Jadi Lion Rock tadi saya sampaikan tanggal 11 akan masuk daratan Vietnam.
Kompasu tanggal 11 akan masuk Filipina dan tanggal 15 akan masuk Vietnam juga.
Indonesia hanya kena ekor-ekornya, dampak tidak langsung namanya ya.
Itu pun hanya di bagian utara Indonesia.
Dampak tidak langsung itu karena ada siklon ini maka akan ada daerah pertumbuhan angin ya di sekitar Aceh.
Kalimantan bagian utara.
Sulawesi Utara, Maluku Utara.
Daerah pertumbuhan angin ini akan berpotensi menimbulkan hujan dengan intensitas sedang hingga lebat.
Selain itu, yang perlu diwaspadai juga gelombang tinggi di Laut Natuna, Laut Natuna Utara ya.
Dan juga di perairan Halmahera.
Itu yang perlu diwaspadai.
Gelombang bisa sampai 2,5 sampai 4 meter.
Terkait dengan suhu panas yang akhir-akhir ini melanda Indonesia.
Fahri menambahkan, fenomena itu tidak terkait siklon tropis.
Suhu panas timbul karena pengaruh gerak semu matahari yang saat ini masih berada di sekitar khatulistiwa.
Selain itu, saat ini Indonesia juga sedang dalam masa peralihan.
Dari musim kemarau ke musim penghujan.
Menurut BMKG, sebagian besar wilayah Indonesia saat ini mencatat suhu 34 hingga 36 derajat pada siang hari.
Ya, dari pantauan cuaca di smartphone.
Saya saat ini suhu tercatat di angka 32 derajat Celcius.
Padahal suhu yang nyaman untuk beraktivitas ada di angka 27 derajat Celcius.
Memang ya cuaca panas yang berlebihan ini bisa menghambat aktivitas kita nih.
Apalagi aktivitasnya, rutinitasnya, pekerjaannya berada di luar ruangan.
Oleh karena itu, penting sekali untuk kita berhati-hati demi menjaga kesehatan.
Berikut tips yang bisa Anda lakukan.
Jangan lupa perbanyak minum air putih.
Hindari berolahraga saat cuaca sedang terik.
Hindari minuman berkafein terlebih dahulu karena bisa memperburuk dehidrasi.
Jika Anda memang harus beraktivitas di luar ruangan.
Jangan lupa menggunakan pelindung seperti topi, payung, ataupun krim tabir surya.
Tim CNN Indonesia, Jakarta.